Para nasabah PT Bank Mega akan dilayani fitur robot bernama Mila saat memanfaatkan layanan konsumen menggunakan WhatsApp.
Mila merupakan singkatan dari Mega Intelligence Assistant dan dihadirkan untuk meningkatkan akses nasabah terhadap layanan Bank Mega.
Teknologi yang digunakan Mila merupakan pengembangan dari kecerdasan buatan atau artificial intelligence dalam bentuk chatbot.
Bank Mega telah menggodok Mila selama satu tahun terakhir.
Menurut riset mereka, penggunaan WhatsApp di Indonesia sudah mencapai 130 juta pengguna.
Maka itu mereka memutuskan untuk menggunakan WhatsApp untuk menjadi platform Mila.
Para nasabah dapat berbicara dengan Mila via WhatsApp.
Nasabah bisa menanyakan berbagai hal mengenai layanan dan produk Bank Mega.
Mila bisa menjawab pertanyaan mengenai promo, cara membuat kartu kredit, lokasi ATM hingga tentang suku bunga deposito dan valuta asing.
Bank Mega dan CNN Indonesia merupakan perusahaan di bawah CT Corp.
Chatbot ini digunakan hanya untuk semacam.
Nah, sementara yang Mila kita desain ini adalah sebagai betul-betul sahabat digital.
Kenapa sahabat digital?
Karena kita bisa melakukan percakapan secara natural.
Seperti manusia pada umumnya.
Dengan demikian tentu ini akan lebih memudahkan nasabah.
Dan tentu pengembangan kita terhadap Mila ini ke depannya akan lebih kaya lagi. Jadi.